Kondusif sehingga pembatasan akses fitur video dan gambar pada media sosial dan instant messaging difungsikan kembali. Rudiantara juga mengajak semua masyarakat pengguna media sosial menjaga dunia maya Indonesia digunakan untuk hal-hal yang positif. Sebelumnya, kebijakan pemerintah membatasi akses di sejumlah media sosial seperti WhatsApp, Facebook, dan Instagram menuai kritikan dari sejumlah pihak seperti Aliansi Jurnalis Independen dan juga Institute for Criminal Justice Reform. ICJR sebagaimana rilis yang diterima menilai pembatasan akses komunikasi harus dilakukan berdasarkan hukum. Karena
Hak untuk berkomunikasi dan memperoleh informasi telah dilindungi dalam pasal 28F Undang-Undang Dasar 1945. Selain itu, ICJR juga menyebut pembatasan akses terhadap media sosial tanpa pemberitahuan sebelumnya adalah tidak tepat. Seharusnya, jika pemerintah merasa perlu menetapkan suatu kejadian tertentu yang
tapi ini sekali lagi sementara dan tahap
Framing negatif beredar di masyarakat. Ada media sosial yang kita prioritaskan untuk sementara tidak diaktifkan, yaitu video dan foto atau gambar. Mengapa? Karena secara psikologis tanpa kita memberi teks, tanpa kita menyampaikan apa pun, kalau video itu bisa langsung kepada emosi, itu yang kita harapkan. Jadi untuk sementara ya, itu yang kita lakukan dan saya mohon maaf ya. Tapi ini sekali lagi sementara dan bertahap. Ya. Menkominfo juga menyebut pembatasan itu sesuai dengan Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Yang bertujuan meningkatkan literasi digital masyarakat. Ya, per hari ini pemerintah sudah resmi mencabut batasan masyarakat dalam akses media sosial setelah sebelumnya dengan berbagai macam pertimbangan, salah satunya adalah terkait dengan kondusivitas pasca aksi dan juga penyebaran hoaks. Ini kita dibatasi menggunakan media sosial. Ada beragam tanggapan, ada juga yang kemudian menilai bahwa ada hak-hak yang dirampas dari masyarakat terkait dengan akses untuk
Oke, baik, baik. Sebelum saya ke Bang Hoirul, saya ke Mas Unggul dulu. Mas Unggul, bagaimana dari SafeNet, catatannya apa? Saya dengar ada banyak poin-poin kritis sebetulnya dari SafeNet terkait dengan kebijakan itu, seperti apa? Iya, pertama ketika pada tanggal diumumkan itu kita mencatat pada waktu siang itu pun sudah ada sebenarnya siaran pers Kominfo yang menurut kita sudah cukup baik dalam arti membatasi atau menghimbau agar dan setiap pengguna atau orang-orang yang punya niat tertentu yang
Tadi ada oknum dan kerusuhan yang perusuh dalam tanda kutip melakukan sesuatu itu sudah ada.
Yang ditahan di sana gitu. Nah, dalam kurun waktu yang hanya 1-2 jam kemudian muncul lagi.
Sore pembatasan tersebut yang dikeluarkan oleh Kominfo. Saya pikir ketika itu terjadi tidak juga.
Di dalam teks secara tekstual disebutkan bahwa jangka waktunya, parameternya apa gitu, apa yang.
Disebutkan oleh Pak Wiranto dalam konversi itu ya? Iya, dalam konferensi pers siangnya dia negara dalam.
Keadaan seperti ini misalkan itu masyarakat tidak tahu, tidak melihat. Secara detail maksudnya.
Iya, karena itu penting gitu. Kenapa? Karena memang di awal kita paham sebenarnya dalam kondisi pada.
Hari itu gitu ya, kita tahu mungkin di yang tidak kita ketahui secara kasat mata bahwa terjadi.
Sesuatu dua hal yang membutuhkan gerak cepat gitu ya. Cuma dalam hal ini masyarakat yang pengguna itu tidak.
Serta merta jadi dibatasi untuk melakukan komunikasi. Tapi apa yang menjadi masalah ketika pembatasan?
Banyak hal, karena menurut pengalaman pun internet slowdown ini ya, walaupun bukan internet.
Shutdown di beberapa negara itu Itu tidak pernah. belum sampai shutdown ya, slow down.
Dalam tanda kutip kalau bagi pemerintah mungkin efektif, tapi bagi masyarakat secara umum, bagi ekonomi, bagi
Sosial itu tidak efektif dalam jangka waktu yang dikira-kira oleh pemerintah gitu.
Jadi ketika pemerintah melakukan penutupan dia harus jelas 1 kali 24 jam misalkan atau 6 jam.
Jadi masyarakat juga bisa tahu ketika hambatan komunikasi dia terjadi, dia bisa ngasih tahu.
Fotonya nanti dikirim nanti subuh misalkan, atau transaksi akan terdelay atau dan seterusnya. Itu.
Dari sisi ini. Belum lagi masyarakat yang ingin tahu ketika demonstrasi terjadi di Jakarta.
mereka punya keluarga mereka punya orang orang yang ingin tahu kondisi disana itu harus dihapuskan itu harus disambung
Orang-orang yang ingin tahu kondisi di sana. Gitu.
itu harus disambung
itu harus disambung
itu harus disambung
Dan itu tidak bisa dibatasin juga. Dan platformnya pun tidak begitu jelas disebutkan dengan ini. Misalkan tadi ada video, ada perlambatan, ada meme yang disebut itu. Sedangkan konten untuk video yang paling banyak misalnya itu di YouTube misalkan dan seterusnya.
Dan kalau memang WhatsApp yang sangat close gitu di situ kan di sana punya Facebook, WhatsApp, Instagram gitu. Itu ada mekanisme yang sebenarnya bisa digali pemerintah.
Dari Pak Henry. Dari Pak Henry, malah ini menurut saya membahayakan dalam.
Sistem negara hukum.
Apa yang paling membahayakan?
Satu tadi Mas Unggul sudah.
Bilang soal kepastian hukum, tidak ada kepastian.
Dibolehkan dalam konteks hak asasi manusia, khususnya.
Untuk memerangi kebencian.
Hoax, kebencian itu memang harus diperangin.
Tapi persoalannya adalah kepastian.
Hukumnya harus ada. Ini kan tidak ada.
Kapan sampai kapan dan lain sebagainya.
Apa argumentasi mendasar kenapa
Kok itu di.
Dibatasin dan lain sebagainya. Nggak ada.
Nah, satu itu.
Untuk membatasi penyebaran hoax.
Segala macam itu belum cukup.
Penyebaran hoax sudah.
Nggak hanya dibatasi di negeri ini.
Hoax sudah ditindak melalui.
Itu diperkuat. Dan itu sudah terjadi.
Lah, ini kan.
Gitu ya. Nggak logisnya adalah penegakan hukum.
Udah dikencengin, kok masih ada kayak begini.
Nggak ada penjelasan kan, oke penegakan hukum tidak efektif.
Misalnya gitu, akuin dulu.
Sehingga memang dideklar ada pembatasan.
Itu kan tidak ada.
Nah, menurut saya.
Jadi dasarnya ya? Dasarnya ya? Iya.
Dengan narasi kayak begini.
Ini membahayakan sistem hukum dan sistem demokrasi kita.
Belum lagi begini sebenarnya.
Kalau dibatasi adalah foto dan video.
Apakah ini betul dan salah?
Apakah ini terjadi?
Ataukah ini rekayasa?
Apakah ini faktual?
Di sisi seperti itu orang bisa ngecek kok.
Oh, ini ternyata Itu kan kalau Anda.
Sebentar, sebentar, Pak, sebentar.
Silakan Bang Hairul.
Persis kayak misalnya begini.
Semua orang sekarang ini.
Kalau menerima foto, menerima video, selalu konfirmasi.
Soal yang dikonfirmasi pengetahuannya cukup.
Soal yang lain.
Tapi selalu ada tabayun di situ.
Ada tradisi untuk meng cross check.
Kalau ternyata itu memang.
Menimbulkan sesuatu yang kebencian.
Hoax dan sebagainya.
Berapa orang yang sudah ketangkap?
Berapa orang yang sudah diproses hukum?
Banyak gitu loh.
Nah, ketika itu di ban dengan argumentasi itu.
Ini membahayakan sistem demokrasi. Kenapa coba?
Sosmed itu kan media yang dua arah dia.
Masyarakat bisa langsung menyuarakan pendapatnya.
Misalkan kayak video yang kemarin.
Yang terjadi di sini nih, di Kemayoran ini, di
Di Kampung Bali.
Itu kalau ini di ban misalnya.
Adanya satu perilaku yang salah.
Adanya brutalitas di situ.
Orang disuguhi semata-mata dengan.
Media mainstream misalnya.
Yang semuanya dikasih apa?
Polisi kita dikasih bunga dan sebagainya.
Itu faktual, ini juga faktual.
Yang baik kita pertahankan, yang salah kita koreksi.
Lah, model kayak begini ketika nge-ban kemarin.
Itu menurut saya mengancam.
Tapi dengan situasi hari itu yang kemudian kita tahu.
Ada kericuhan di mana-mana, bahaya kemudian jika.
Lewat media sosial itu bisa memperparah kondisi itu bagaimana?
Sisi yang lain ada narasi yang juga dikembangkan.
Yang juga harus diakses oleh masyarakat.
Bahwa ada aksi yang damai loh.
Dan itu yang juga dibangun narasinya.
Itu yang menurut saya.
Oke, gimana Pak Henry? Silakan tambahkan.
Kalau di media sosial itu narasi damai.
Itu kan sedikit sekali.
Mungkin kalau di media media konvensional.
Karena masih ada kode mainstream.
Ada upaya-upaya untuk objektif dan sebagainya.
Itu memang dia lebih ada pertanggungjawaban lah.
Karena kalau wartawan, katakanlah wartawan.
Ataupun juga teman-teman media ini.
Mengabaikan yang namanya objektivitas.
Itu reputasinya sampai kapan pun akan tidak dipercaya.
Kalau di sosmed.
Ini bisnis masa depan, bisnis untuk masa depan.
Tidak hanya sekarang.
Tapi kalau di sosmed itu.
Siapa yang nyebar, siapa yang buat?
Yang namanya penyebaran itu luar biasa.
Apakah yang ribut-ribut di sini itu bukan karena sosmed?
Atau karena media CNN atau karena teman-teman.
Pertanyaan saya adalah.
Kan begitu kan?
pertanyaan saya adalah
Cybernya polisi sudah bekerja.
Sudah melakukan penegakan hukum.
Instansi cyber juga sudah bekerja.
Kalau
Kalau soal menyuarakan pendapat.
Terus di ban kayak begini.
Ini mengancam demokrasi.
Bahwa kami hoax. Anda tahu nggak bedanya Kritik pendapat sama
Kritik tuh begini ya, saya.
Saya ini dosen guru besar komunikasi.
Sejak tahun 87 ngajar tentang komunikasi politik.
Yang namanya kebebasan berpendapat itu.
Berpendapat itu adalah menyampaikan sikap.
Sikap itu setuju, tidak setuju.
Suka tidak suka.
Mendukung, tidak mendukung.
Itu yang namanya pendapat.
Sehingga ada yang namanya.
Anda kalau tahu skala Likert.
Mengukur sikap, mengukur opini.
Itu yang diukur adalah setujunya seperti apa.
Sangat setuju atau tidak setuju.
Tapi kalau sudah orang mengajak untuk katakanlah.
Datang ke Jakarta untuk melakukan jihad.
Untuk mati syahid di sini.
Itu bukan persoalan kritik.
Itu yang diantisipasi.
Kalau dibiarkan.
Bergulir, dia tidak ada yang bisa menghentikan.
Termasuk Komnas HAM nggak bisa menghentikan.
Kebebasan berekspresi harus dilindungi.
Orang melakukan kritik juga harus dilindungi.
Bentuk kritik adalah datang ke suatu tempat.
Menyampaikan langsung juga harus dilindungin.
Kalau kayak gitu modelnya, nggak bisa.
kita harus break dulu ya bang hoi rula
Kita lanjutkan nanti usai jeda ya. Usai jeda saya juga akan tanyakan ke.
Kalau totaliter Anda udah pada ditangkap Bagaimana ke depan setelah ini?
Dan juga saya katakan ke Pak Henry.
Ini sebenarnya dasarnya apa?
Apakah memang ada dasar politis, dasar hukum, atau dasar apa?
Untuk kebijakan ini.
Nanti kita bahas usai jeda ya.
Kita harus break terlebih dahulu.
Kami akan segera kembali saat lagi.
Ya, diskusi kita masih berlanjut.
Tadi juga ketika break juga masih berlanjut diskusinya.
Karena memang cukup menarik.
Meskipun sudah dicabut pembatasannya.
Tapi ini pembahasannya ini masih berlanjut sampai dengan hari ini.
Nanti sebelum saya ke Pak Henry.
Mas Unggul, ini kan media sosial misalkan ya.
Ada Instagram, Facebook, atau mungkin instant messaging.
Itu kan memang ada dua hal yang memang kita bisa lihat dari pendekatan.
Bahwa itu adalah hak kita untuk mengakses itu.
Tapi kemudian di sisi lain.
Kita juga tidak bisa menutup mata bahwa itu juga digunakan.
Oleh orang orang yang tidak bertanggung jawab untuk.
Ada hoax itu, ada penyebaran informasi-informasi bohong.
Sehingga mungkin ini menjadi pertimbangan untuk keamanan dan sebagainya.
Tapi kalau di catatan SafeNet.
Ketika ini sudah ditutup, dibatasi ya 3 hari ini.
Apa yang menjadi catatan asli dari Sefri sendiri?
Yang kita catat begini.
Jadi sebenarnya niatnya pemerintah sebenarnya dari sisi yang messaging itu, Pak ya.
Karena lebih banyak itu yang tidak bisa dipantau.
Walaupun pemerintah punya seperti tahun lalu kan.
Telegram ada indikasi ada dipakai untuk terorisme dan sebagainya.
Bisa dipanggil dan seterusnya.
Saya pikir pemerintah punya kapasitas itu juga.
Nah.
Ketika media-media yang lain yang lebih terbuka.
Yang dia bisa mengecek, cross check.
Belum lagi dari masyarakat ketika statusnya publik atau friend dan seterusnya itu.
Nah, memang yang jadi masalah sebenarnya kemarin.
Di penyebaran yang di grup grup WhatsApp yang messaging.
Sebenarnya yang kita telaah sampai.
Oh, ternyata lebih banyak di sana sebenarnya.
Cuma aplikasi seperti WhatsApp ini ternyata paling banyak.
Juga dipakai orang berkomunikasi untuk hal hal yang lain.
Kita nggak ketemu urgensinya itu tarafnya seperti apa. Gitu.
Kan hanya foto dan video saja.
Teks kan masih berlanjut.
Teks masih berlanjut, tapi pada prakteknya kadang-kadang nggak bisa.
Saya waktu hari pertama itu pun terpending semua.
Artinya Pak Rudiantara sendiri bilang.
Ya, bertahap dan dia melibatkan operator.
Jadi ada juga operator di sana.
Ada juga penyedia platform.
Jadi memang ketika Kominfo mengeluarkan itu.
Tidak otomatis sesuai dengan harapan.
Kominfo atau Polhukam ketika itu.
Saya nggak tahu.
Harusnya kan berjalan paralel juga.
Adakah hak hak dasar yang kemudian merasa hilang dari publik?
Menurut Anda ketika ini dibatasi?
Pertama masalah akses informasi.
Karena oke, dalam kita masih ada ini juga di dalam bahwa.
Dalam suatu kondisi yang genting.
Dan seterusnya memang ada di pasal 40 ya Pak ya.
Untuk bisa pemerintah melakukan itu.
Kita nggak ketemu apakah ini yang dimaksud itu.
Gitu. Karena pun serangan teroris di Sri Lanka atau di India.
Itu pun penggunaan internet shutdown ataupun slowdown sendiri.
Dikritik karena tidak mampu untuk mengatasi itu.
Apalagi tanda kutip hanya beberapa kemungkinan ya terjadi.
Terjadi kerusuhan gitu.
Karena kita kan belum nggak.
Cuman nanti asumsi asumsi orang yang.
Masyarakat yang di kubu ini.
Mungkin tadi 02 disebutkan akan melakukan mobilisasi dan sosial hate speech dan sebagainya.
Itu harusnya ada jalan, ada kerja kerja paralel di luar itu.
Ya, silakan. Pak Henry silakan menanggapi.
Sekaligus tadi ya, dasarnya apa?
Dasar hukum politis kah atau memang dasar hukum?
Sebenarnya undang-undang ITE gini.
Kalau yang namanya kebebasan berpendapat.
Itu kan dijamin oleh Undang-Undang Dasar 45.
Betul, betul.
Tapi juga di pasal 28 F itu kebebasan berkomunikasi dan informasinya di situ.
Di pasal 28J itu harus mengikuti perundang undangan.
Ada aturan perundang-undangan.
Nah, undang-undang itu macam-macam.
Ada undang-undang pers, maka mengikuti undang-undang pers.
Salah satunya undang-undang ITE.
Di Undang-Undang ITE itu pasal 40 ayat 2.
Ada ayat 1 dan ayat 2.
Itu ada 2A dan 2B, tapi juga ada yang ayat 1.
Di ayat 1 disebutkan bahwa pemerintah wajib melindungi kepentingan umum.
Duanya mengatakan bahwa pemerintah wajib mencegah informasi elektronik.
Dan dokumen elektronik yang melanggar perundang-undangan.
Jadi pemerintah itu wajib.
Kalau ada penggunaan yang melanggar perundang-undangan.
Kalau yang namanya sudah provokasi.
Yang namanya sudah mengajak untuk melawan petugas itu adalah jihad.
Oh ini dari Cina.
Pemerintah ini pemerintahan Cina.
Kemudian polisi polisinya adalah polisi polisi Cina.
Itu apakah tidak melanggar perundang-undangan?
Itu justru undang-undang mengamanatkan pemerintah wajib.
Lalu di pasal 2B nya disebutkan pemerintah punya hak.
Dan tidak ada kata-kata ketika sedang darurat dan sebagainya.
Makanya itu bisa dipakai pada kapan pun.
Nggak ada kata-kata darurat dan sebagainya.
Nah, ini adalah amanat undang-undang.
Turunan dari pasal 28 F.
Dan kemudian diturunkan pas.
Kemudian ada pasal 28C.
Ini turunan di pasal 28J Undang-Undang Dasar 45.
Diatur bahwa kalau ada yang melanggar perundang undangan.
Apa wajib ini memang.
Itu bagaimana Pak Henry?
Kebebasan masyarakat mengakses informasi.
Masyarakat informasi masih bisa mengakses dari media media mana pun.
Media konvensional tidak ada yang diganggu gugat.
Media-media, katakanlah radio, surat kabar, televisi.
Bahkan itu jauh pasti lebih terjamin ya.
Akurasi dan objektivitasnya.
Walaupun memang di post truth itu kan.
Media konvensional selalu dianggap bahwa justru dia sudah diatur.
Pertanyaan saya, apakah CNN sudah diatur?
Apakah teman-teman TV-TV itu diatur oleh pemerintah?
Saya tidak percaya.
Karena memang tidak ada direktorat yang mengatur.
Bahkan itu KPI.
Kpu pun sudah tidak ada yang masuk ke sana.
Artinya tidak terjadi.
Kalau mau berekspresi bisa di radio.
Bisa di surat kabar.
Bisa juga di WA.
Wa nya juga bisa mengeluarkan teks gitu kan.
Di Twitter masih bisa.
Artinya masih ada ekspresi.
Tetapi memang ada kita throttling namanya.
Supaya video-video yang bisa membangkitkan kemarahan.
Membangkitkan semangat untuk.
Niat yang salah, karena informasi yang salah.
Jadi jangan lupa.
Yang pemerintah itu hanya ingin supaya informasi yang salah itu.
Tidak begitu mudah disebarkan.
Karena informasi yang salah.
Menciptakan pemikiran Itu mencegah.
Itu ya, mencegah.
Pemikiran yang salah.
Menciptakan tindakan yang salah.
Tindakan yang salah.
Kadang-kadang niatnya juga salah. Bang Hoirul.
Awalnya.
Komnas HAM saya sempat baca juga.
Ini mengatakan ini berlebihan ya.
Berlebihannya bagaimana sebetulnya?
Termasuk tadi juga soal Anda katakan ini.
Bisa jadi totaliter dan sebagainya itu bagaimana?
Kita nggak ada soal dengan berita hoax.
Apa pun basisnya syiar kebenciannya.
Mau agama, mau ras, mau apa pun.
Memang harus di ban.
Itu sampai di situ sepakat ya, betul.
Itu harus dihindari, harus di-ban.
Dalam kerangka hak asasi manusia begitu.
Bahkan dalam kerangka hak asasi manusia.
Diperintahkan untuk melakukan penegakan hukum.
Dan itu sudah dilakukan.
Nah, persoalannya adalah.
Ini nggak ada kepastian hukum.
Orang melakukan bandit kemarin itu.
3 hari kemarin itu.
Sampai.
Sampai tadi sore.
Kalau tadi dikatakan ada argumentasi.
Biar orang nggak ke Jakarta.
Itu sudah masuk dalam ruang hak sipil politik.
Orang boleh menyuarakan pendapatnya.
Orang boleh datang ke Jakarta.
Orang boleh menyuarakan ekspresi politiknya.
Toh ini juga momentum politik gitu.
Kalau momentum politik kayak begini dicegah.
Kalau bukan totaliter, itu satu.
Orang juga butuh informasi.
Untuk ngecek sebenarnya.
Ini apa sih sebenarnya yang terjadi?
Kalau dia gelap suasananya.
Kemarin terang terus sekarang gelap gitu ya.
Orang semakin brutal.
Orang semakin nggak percaya.
Bisa lewat media yang lain.
Ini kan ada persoalan.
Orang kepingin butuh cepat.
Orang percaya pada temannya yang memberikan informasi.
Butuh kayak begitu.
Ada ruang kayak begitu gitu loh.
Pertanyaan saya begini.
Ketegangan di sosmed.
Ini kan nggak hanya kemarin.
Bahkan ketika awal pilpres juga udah tegang gitu.
Udah ada tindakan-tindakan hukum yang juga dilakukan.
Oleh Kementerian Kominfo juga.
Bakarannya kapan, Mas?
Bakar-bakaran apa sudah dari kemarin-kemarin.
Apakah yang menyerang.
Pertanyaannya adalah begini.
Pertanyaannya adalah gini.
Apakah buzzer-buzzer ini ditangkepin enggak?
Apakah buzzer-buzzer yang menyebarkan hoak ini ditangkepin enggak?
Kan sama-sama tahu kita.
Polisi punya teknologi canggih soal cyber.
Teman-teman di instansi cyber juga punya teknologi.
Itu yang di.
Yang di ini gitu. Oke, jadi menurut Anda harusnya dari situ saja begitu ya.
Di situ diperkuat.
Yang kedua memang mempromosikan.
Jangan percaya pada hoax.
Itu sudah dilakukan.
Kok tiba-tiba terus nge-ban kayak begini menurut saya.
Awalnya kita
Itu yang saya bilang pada hari itu.
Gimana? Siang itu sudah ada sebenarnya siaran pers dari Kominfo.
Yang mengenai tidak melakukan hoax dan ujaran kebencian.
Karena akan ditindak dan segala macam.
Itu jam 12 itu udah keluar siaran persnya.
Jam 3 muncul lagi yang seperti ini.
Nah, ini di antara 2 jam ini yang kita nggak tahu apa yang terjadi.
Dan itu tidak terjelaskan ke publik.
Nah, Pak Menteri sampai repot kemarin juga sampai.
Oh, nggak ada isu-isu sampai 10 hari.
Artinya kan beredar isu karena tidak jelas.
Ini loh, kalau namanya kebijakan publik.
Itu tidak hanya melihat dari aspek hak asasi manusia dan demokrasi saja.
Aspek apa saja itu, Pak?
Aspeknya macam-macam kan, termasuk keamanan.
Kalau sudah namanya ada katakanlah mobil orang dibakar.
Itu kan juga hak asasi manusianya orang pemilik mobil kan.
Kemudian jalan-jalan diblokir.
Bahkan ada penjarahan pada orang yang jualan ini, jualan itu dan sebagainya.
Ada tangsi Brimob yang kemudian juga dibakar.
Dan sebagainya. Saya argumentasi.
Tidak bisa kita biarkan.
Argumentasi itu tidak mendasar. Kondisinya berbeda gitu.
Saya kemarin baru dari Papua.
Saya nggak dapat sinyal internet apa pun.
Karena di sebuah kondisi yang sangat kecil, terpelosok begitu.
Nggak ada komunikasi sosmed dan sebagainya.
Kantor Polsek ada di Dogiai yang dibakar.
Jadi sebenarnya soal bakar membakar dalam sebuah aksi.
Tidak serta merta oleh sosmed.
Bisa jadi memang niat jahatnya memang di situ.
Memprovokasi dan sebagainya.
Saya ke Mas Unggul.
Mas Unggul, jadi sebetulnya alternatifnya apa dong untuk kemudian ini ada titik temunya begitu?
Kalau kita bicara media sosial ya, meskipun sudah dicabut.
Tapi kan ini mungkin saja kemudian nanti ada lagi itu.
Alternatifnya apa dong yang paling baik?
Pertama memang kita apresiasi sudah dicabutnya ini oleh Pak Menteri tadi ya.
Cuma ini kan jadi presiden yang buruk nanti ke depannya.
Bisa jadi akan diulangi apabila tidak ada kritik atau protes dari masyarakat mengenai ruang-ruang kebebasan.
Komunikasi ini yang dibatasi itu satu.
Alternatifnya, kemarin kita juga sempat koordinasi kan.
Kita kan tidak mengeluarkan berdasarkan asumsi kita sendiri gitu.
Jadi kita juga komunikasi.
Ternyata memang katanya tidak cukup waktu.
Artinya secara sumber daya yang kita anggap pemerintah punya sumber daya yang cukup banyak.
Untuk melakukan hal itu secara paralel dan cepat gitu.
Itu tidak dapat dilakukan.
Sehingga harus melakukan.
Tindakan internet slowdown ini.
Padahal kalau menurut kita seharusnya kalau memang kita sudah punya sumber daya yang cukup ini.
Dan percaya dengan masyarakat yang pengguna yang lebih banyak daripada oknum perusuh ini. Gitu.
Yang kita akan lebih kita takuti daripada masyarakat yang sangat banyak beratus juta ini ya.
Yang mendukung pemilu dan demokrasi.
Dan kita jadi negara yang berbeda dengan negara-negara yang sering menerapkan tindakan-tindakan seperti ini.
Negara di Afrika. Ya, nanti bisa dibahas itu Mas Unggul soal kemudian kita komparasi ya.
karena negara negara mana yang modelnya mungkin mirip mirip menggunakan itu dan apa kemudian implikasinya
Dan saya akan tanyakan juga ke Pak nanti saya juga ke Pak Henry juga, ini ke depan kemudian evaluasi dari Kemenkominfo seperti apa. jauh dari
apakah mungkin ini juga akan diberlakukan lagi atau kemudian akan dipertimbangkan
Kita bahas usai jeda, kami akan segera kembali saat lagi.
Kita masuk di segmen terakhir.
Nanti masing-masing narasumber akan menyampaikan poin terakhir mereka.
Saya ke Mas Unggul lagi kalau gitu.
Mas Unggul tadi sempat dibahas kita ya soal negara-negara lain itu, kalau dari SafeNet bagaimana?
Komparasinya seperti apa?
Dalam tahun terakhir aja ada sekitar 188 internet shutdown ya di negara-negara lain.
Yang sebagian besar memang dengan kondisi infrastruktur dan komunikasi yang di negara-negara yang non demokratis atau semi.
Jadi berbeda dengan kita yang baru saja melalui tahapan penting demokrasi.
Jadi ketika kita sudah sejauh ini, kita akan kembali melakukan hal-hal yang dengan alasan apa ya, kalau masa kata teman itu jadi sesuatu yang instan gitu, yang jadi males gitu.
Padahal punya sebenarnya, kita percaya punya, kita percaya kepada TNI Polri, kita percaya kepada para penegak hukum, kita percaya kepada masyarakat umum yang lebih luas.
Yang punya narasi lain dibandingkan oleh oknum-oknum tadi yang harusnya sudah bisa di-tackle oleh pemerintah. Itu dari sisi pemerintah sendiri.
Belum dengan kerjasama multi stakeholdersnya pemerintah dengan banyak pihak termasuk penyedia platform gitu.
Seperti Facebook, kalau di sana kan punya Facebook semua.
Instagram, WhatsApp, Facebook sendiri itu punya Facebook dan itu bisa gitu sebenarnya dengan dan pemerintah lebih suka untuk meminta maaf.
Dengan oh mohon maaf kemarin dalam 3 hari kita loss 600 miliar untuk transaksi bisnis misalkan.
Anda tidak bisa menghubungi, saya kita minta maaf.
Lebih suka tanda kutip melakukan itu daripada kita di awal jelaskan ini kondisi gentingnya ini, ketertiban umumnya ini.
Dalam 1 kali 24 jam begini.
Nanti kita akan review, masyarakat harap tenang, itu akan lebih enak kita sebagai masyarakat.
Karena saya yakin kita percaya juga dengan pemerintah gitu. Dalam hal itu ketika pada hari H kejadian kita.
Kita akan mengesampingkan sedikit pada saat itu.
Mas Unggul, tapi kemudian bagaimana sosmed akhirnya posisinya seperti apa dong ketika situasi seperti ini?
Kita tahu bahwa misalnya gini, ya memang betul ada ujar kebencian, hoax dan lain sebagainya.
Kemudian kalau kita ambil contoh misalnya mundur lagi ke belakang itu kan juga di Mesir kan gerakan itu dari Facebook misalkan.
Itu kan sehingga bisa menggerakkan massa dan lain sebagainya.
Bagaimana kemudian mengatur sosmed ini di tengah kita juga tidak bisa menafikan bahwa memang ada orang-orang yang kemudian menggunakan sosmed.
Kalau sosmed itu sendiri sebenarnya kan.
Apalagi kita penggunanya banyak ya sosmed ini.
Kan dia punya community guidelines-nya sendiri di sana.
Ada penyedia jasanya sendiri yang punya aturan aturan main yang berkoordinasi dengan undang undang di lokal.
Termasuk di kita berkoordinasi, kita Facebook ada representatifnya gitu.
Mungkin nggak bisa kita tekan misalkan dengan kontennya dia harus di take down yang begini begini.
AI-nya dia kalau ada kata-kata bunuh misalkan langsung di itu bisa.
Itu bisa gitu.
Jadi nggak harus.
Langsung ini ya udah kita semuanya kita ini dulu.
Jadi kesannya pemerintah nggak punya sumber daya yang cukup.
Padahal kita yakin banyak kok yang bisa kita bantu gitu dengan hal seperti itu.
Pak Henry silakan, bagaimana? Ke depan juga seperti apa ini sebagai bahan evaluasi?
Salah satu contohnya adalah Turki.
Turki itu ketika juga habis pemilu kemudian ada keributan, maka 3 bulan di shutdown.
Shutdown habis, bukan slow down lagi.
Bulan, tidak 3 hari dan.
Dan tidak seperti kita.
Kita kan hanya gambar dan foto.
Kemudian juga ditangkepin ribuan ribuan orang yang dianggap radikal itu ditangkepin oleh Erdogan. Ya.
Indonesia akan beda.
Kita punya Undang-Undang Dasar 45, kita punya Pancasila.
Walaupun sebenarnya kita juga tidak ingin kok melakukan shutdown.
Tidak ingin, ini kita dengan berat hati. Kenapa?
Kondisinya memang di Jakarta udah ada bakar-bakaran malamnya.
Ini kan sudah bakar-bakaran dulu malamnya.
Kemudian asrama Brimob juga dibakar.
Kan begitu kan, di depannya dan sebagainya, mobil-mobil dan sebagainya.
Artinya sudah ada korban, yang mati juga sudah ada.
Dan terus terang pemerintah juga melihat ini ada skenario skenario yang ingin membuat lebih besar lagi.
Oleh karena itu harus diambil sebuah langkah yang memang tidak populer.
Sangat tidak populer.
Dan mungkin juga merugikan banyak pihak, terutama yang hobi update status dan sebagainya.
Termasuk yang mungkin jualan online.
Itu juga agak terganggu.
Tapi ini semua demi untuk menjaga Indonesia supaya ya sudah hanya dalam hari-hari ini saja.
Alhamdulillah kan sekarang udah baik.
Sudah berjalan lancar, Jakarta sudah normal lagi.
Mudah mudahan skenario skenario untuk menggerakkan massa.
Karena problem utamanya adalah media sosial itu dipakai untuk memprovokasi massa.
Bukan untuk sekedar melarang orang berdemo atau Berekspresi.
Itu boleh, itu bagian dari kebebasan yang diberikan oleh Undang-Undang Dasar 45.
Tapi kalau sudah mereka sudah mau membakar, kemudian menganggap bahwa membunuh polisi, menyerang polisi itu jihad.
Kemudian mengajak umat Islam yang mayoritas.
Itu kan nauzubillah min zalik, itu berbahaya sekali.
Bang Hoirul, Tapi itu nggak terjadi hanya.
Tidak terjadi karena semua pihak, katakanlah negara masih bisa menanggulangi.
Bang Hairul, ada yang dilanggar tidak artinya kalau kebijakan itu kemarin?
Saya mau kembali pada definisi di undang-undang.
Di pasal 40 ayat 2A itu yang tadi juga disebutkan.
Memang ada soal kepentingan umum.
Persoalannya adalah definisi kepentingan umum, kegentingannya apa, itu kan nggak pernah dijelaskan.
Yang kedua, konsekuensi dari ada, jadi boleh melakukan pencegahan untuk kepentingan umum.
Narasinya harus ada kepastian hukum.
Kenapa, sampai kapan, apa alat yang digunakan. Itu tidak ada.
Tiba-tiba sekarang, oh ini dilihat kondusif terus di shutdown.
Oh, ini dilihat ini terus di ini.
Menurut saya itu tidak bisa kayak begitu.
Harusnya ada jelas begitu ya, ini per hari.
Karena yang satunya adalah bisa kita lihat penindakan hukum sudah ada.
Tadi contoh-contoh yang tadi disebutkan itu kan udah bukan ranah pencegahan.
Itu langsung dieksekusi sama polisi di penegakan hukum.
Kemarin baru.
Tersebar orang melakukan ras ya.
Brimob dikatakan Cina itu kan ras juga itu.
Itu terus ditangkap sama polisi.
Masa nggak cukup kayak begini? Jadi.
Orang-orang yang melakukan kritik secara damai, melakukan pendapat secara damai melalui media sosial.
Akhirnya terban juga gitu.
Kalau kayak begini, ya kan, terus nggak kita kasih warning saat ini, kita punya potensi jadi negara totaliter.
Gitu loh. Kita tidak mau.
Gitu. Nah, kepentingan umum dalam koridor negara demokrasi yang diamanatkan dalam pasal 40.
Juga dipertegas dalam konstitusi gitu ya.
Itu kan jangan sampai dimaknai sebagai narasi kepentingan umum itu ya narasi kekuasaan.
Ini sudah beredar bahwa narasi karena di band kayak begitu, yang terjadi adalah narasi kekuasaan.
Itu kepentingan umum.
Bukan narasi kepentingan umum sebagai suatu kepentingan bangsa dan negara secara keseluruhan.
Oke, silakan.
Kepentingan umum itu ada di pasal 2-nya, di 2A-nya itu sudah tidak ada kaitan dengan.
Ayat 2 Pak, bukan pasal.
Tapi kalau pasal 40 ayat 2A nya itu konten konten yang melanggar perundang undangan wajib dicegah.
Wajib dicegah. Jadi pemerintah itu melaksanakan amanat undang-undang begitu ya.
Malah bahkan sebenarnya punya kewenangan untuk memutus akses.
Tapi memang kalau memutus akses itu akan dampaknya lebih besar.
Ada dampak-dampak ekonomi, dampak sosial, maka itu tidak dilakukan.
bang hoir lo dengar pertimbangan pertimbangan tadi sudah anda katakan
Lalu sebaiknya bagaimana ke depan kalau dalam situasi yang seperti kemarin lagi misalnya ya?
Ini mudah mudahan tidak terjadi kan gitu.
Kita tetap harus kerja keras.
Satu, memang melawan hoax itu penting.
Melawan syiar kebencian juga penting.
Tapi perspektif meletakkan ya kan koridor keamanan yang narasinya tidak hanya narasi kekuasaan jadi penting.
Percaya pada masyarakat.
Percaya pada penegakan hukum.
Kalau enggak, semena-mena gitu.
Mas Unggul, bagaimana kemudian ke depan kalau kemudian dalam situasi situasi seperti kemarin lagi?
Karena gini, tadi saya sepakat juga antara narasi pemerintah ketika ini yang dipahami sama masyarakat itu akan berbeda.
Ini ada surveinya sudah banyak ketika terjadi internet shutdown ataupun shutdown.
Pemerintah mengatakan dasarnya ini, tapi rakyat berbeda.
Ada dia merasa, oh ini ada kontrol informasi, ada ini, tapi pemerintah bilang, oh ini mencegah ini, mencegah ini.
Jadi ada dua sisi yang nggak nyambung di situ.
Nah, biar nyambung ketika dia awal itu sudah harus ada.
Misalkan sebelum melakukan tindakan ya, kita nggak bilang nanti ada saudara lagi nggak.
Belum ada melakukan tindakan ada pernyataan.
Ada tadi ketertiban umum itu apa aja.
Terus kondisi tadi misalkan ada bakaran apa ini, mungkin ada masyarakat yang nggak tahu, nggak lihat.
Jadi dia media pun tidak tahu.
Jurnalis pun mungkin punya perspektif yang berbeda.
Nah, ada koridor itu SOP-nya atau parameter atau bahkan.
Parameternya terus jangkauannya misalkan.
Itu bisa juga di blok misalkan.
Misalnya di Jakarta, oke.
Semua konten misalkan yang berpotensi atau ini yang dianggap atau dengan kriteria tertentu keluar dari Jakarta misalkan.
Pak Henry, terakhir seperti apa kemudian evaluasi dari Menkominfo?
Untuk ke depan juga.
Negara akan mendapatkan informasi dan juga pengetahuan itu kan dari banyak pihak.
Termasuk dari intelijen dan sebagainya.
Memang kalau konten konten dari intelijen kan tidak bisa dibuka kan.
Karena nanti terkait dengan penegakan hukum.
Penyidikan itu tidak boleh diganggu oleh informasi informasi yang dibuka ke publik.
Kalau dia mengganggu penyidikan.
Makanya tentu saja pemerintah itu punya pertimbangan yang lebih luas.
Kalau teman-teman ini kan dari hak asasi manusia ya bolehlah mereka lihat dari aspek hak asasi manusia dan demokrasi, silahkan.
Tapi kalau pemerintah, sekali terjadi sebuah kerusuhan besar, kemudian terjadi sebuah revolusi, siapa yang bisa menghentikan?
Banyak negara terbuka kena revolusi kayak di Libya.
Itu dari sejak zaman Gaddafi jatuh sampai sekarang nggak aman-aman.
Suriah dan sebagainya.
Artinya kita jangan sampai ke sana.
Yang kita pertaruhkan terlalu besar.
tiga hari saja
Hanya demi keamanan.
Tapi kenyamanan, kehilangan kenyamanan itu tadi sekali lagi.
Ini teman-teman ini kehilangan kenyamanan 3 hari.
Karena memang kebetulan yang agak ribut kemarin 3 hari kan.
Tapi ya alhamdulillah sekarang udah baik.
Artinya sekali lagi pemerintah memang mungkin juga membuat kenyamanan itu hilang.
Tapi ini semua tidak ada yang namanya hanya untuk kekuasaan.
Enggak, kami juga nggak ada kaitannya dengan kekuasaan.
Memang negara ini harus kita jaga.
Jangan sampai kita pecah.
Jangan sampai negara ini terlanjur terjadi revolusi yang tidak ada satupun kekuatan yang bisa menghentikan.
Revolusi selalu lahir dari ketidakpercayaan pada pemerintah.
Sikap bandit kemarin adalah potensi pemerintah tidak dipercayai oleh masyarakat.
Itu penting untuk dicatat.
Kalau hanya 3 hari itu bukan bandit yang ini.
Tapi yang jelas hari ini semua sudah dicabut ya.
Karena 1 hari, 2 hari, 3 hari itu 4 hari.
Kita nggak tahu.
Karena nggak ada kepastian.
Mudah-mudahan diskusi ini menjadi bahan evaluasi juga.
Masukan dan juga apa namanya agar masyarakat juga semakin tahu apa namanya di balik kebijakan itu seperti apa.
Dan ada informasi yang didapat dari diskusi malam hari ini.
terima kasih banyak pak henry
Terima kasih sudah hadir.
Bang, terima kasih.
Mas Unggul, terima kasih sudah hadir malam hari ini.
kami akan segera kembali saat lagi